Yang bawa lo ke sini tuh Reva.
Dan Neng Repa mah orangnya baik pisan.
Terus Neng Repa sama Den Boy teh.
Sudah kayak kemisteri gitu.
Mana gue udah terlanjur cinta.
Ah, jalanin aja.
Dulu, mumpung Bebek gelap mata.
Lagi jalan sama.
Gue.
Udah sempet ngobrol banyak sama dia.
Udah sempet makan bareng juga.
Cuman.
Banyak yang aneh ya, Ci.
Selera lo agak-agak nggak banget deh.
Gue kirim ke lo sekarang ya.
Itu si Ian.
Selamat siang, Bu.
Orang yang nyuri hpnya Reva.
Dan lo udah gebukin.
Udah lo bonyokin mukanya.
Nah, lo ambil handphonenya.
Poin plus buat lo, oke? Beres. Tapi lo jangan.
Tadi saya berhasil melacak dan membukukan penjahat.
Yang udah ngerampas HP Non Reva.
Selamat, handphone lo udah kembali.
Oh, tangan gue terlalu suci ya, makanya orang kayak lo gak mau megang tangan gue.
Gak apa-apa, lo boleh deh sekarang happy happy, santai santai.
Tapi ntar kalau papi udah pulang, tamat dari riwayat lo.
Karena gue akan kasih denger rekaman ini ke papi.
Oh my God, lo beneran mau kasih tunjuk ke papi?
Aduh, gue gimana ya? Gue harus takut atau harus nggak takut ya?
Takut, enggak takut, enggak takut, enggak takut, enggak takut, enggak.
Ya, gue dibilang enggak.
Takdir nyuruh gue untuk gue gak takut.
Berarti masih banyak cowok di luar sana yang ganteng-ganteng.
Lebih tajir, lebih oke, yang jelas belum pernah nikah, masih single.
Badannya keren-keren lagi, lala.
Jadi gak apa-apa deh kayaknya. Mau diceraiin, ceraiin deh.
Gue pasrah, gak masalah.
Lo liat aja ya, gue akan kasih rekaman ini ke papi.
Gue gak main-main.
Iya, nggak penting.
Kok dia santai banget ya?
Lo gak tau siapa gue? Lo jawab.
Lo Mondi atau iya?
Lo mandi atau Ian?
Sabar dulu.
lo mondi atau ian
tante saya mondi tante
aduh aku tante
tante jangan tante
riz jangan tante
Ayi.
dia udah bongin tante
Gue hancurin ya muka lu.
kabur peli pilih tante
gua belum puas
pokoknya bilang gue tidak dihati
Tapi jangan yang gede-gede ya, soalnya saya malu bawanya.
Oh iya, ada Ceng, cocok untuk kamu.
Makasih, Mbak.
Ada tuh di dalam.
Makasih ya, Bi.
Emang perlu cerita-cerita?
Gak penting, keles.
Tanpa aku jawab pertanyaan itu.
Kamu tahu kan maksud aku apa?
Jadi yang bawa lo ke sini tuh Reva.
Iya atuh, dan Neng Repa mah orangnya baik pisan.
Terus Neng Repa sama Den Boy teh sudah kayak chemistry gitu.
Wah, eta tah misteri.
Jadi sudah kelihatan ikatan batinnya.
Hmm, ya bagus dong.
Oh ya Boy, bagusnya pas dia nolongin lo itu bodyguardnya udah gak ada ya.
Coba kalau ada, pasti nasibnya sama kan kayak gue.
Iya, atuh dan Neng Repa mah selain baik dan cantik, pinter.
sampai jumpa lagi